Menyampaikan pengantar, nanti mungkin ada tanya jawab dari para pihak.
Yang mulia para hakim.
Berikut ini saya mau memaparkan bahwa dalam kaitan dengan pemilihan umum Februari lalu yang singkat pemilu.
Ada unsur-unsur yang kalau betul-betul terjadi merupakan pelanggaran-pelanggaran etika yang serius.
Serta apa implikasi pelanggaran-pelanggaran itu.
Sebelumnya izinkan saya mengajukan 7 catatan tentang etika.
Dengan etika dimaksud ajaran dan keyakinan tentang.
Binatang hanya mengikuti naluri-naluri alamiah.
Tetapi manusia sadar bahwa nalurinya hanya boleh diikuti apabila baik dan bukan tidak baik.
Apakah seseorang itu baik atau buruk diukur dari apakah ia hidup secara
Tuntutan-tuntutan paling dasar etika sejak ribuan tahun dituangkan manusia ke dalam ketentuan-ketentuan hukum.
Misalnya larangan untuk menyiksa orang lain.
Jadi tidak memperhatikan hukum yang berlaku dengan sendirinya merupakan pelanggaran etika.
Tidak masuk masalah konsensus objekto.
Tiga, etika dan hukum.
Agar manusia dinilai baik secara etis, tak cukup ia tidak melanggar hukum.
Yaitu agar manusia selalu juga apabila tidak ada ketentuan hukum.
Harus berbaik hati, jujur, caring, bersedia memaafkan.
Adil, bertanggung jawab, dan seterusnya.
Empat, etika dan penguasa.
Apalagi itu berlaku bagi seorang penguasa, misalnya seorang presiden.
Tak cukup asal ia tidak melanggar hukum.
Dari seorang presiden dituntut lebih.
Presiden begitu berkuasa, ia bisa memberi perintah menentukan keselamatan dan kegagalan.
Kegagalan hidup dan mati seseorang.
Agar kita mempercayakan diri ke tangan orang yang begitu berkuasa.
Agar kita merasa aman dengan Dia.
Seorang presiden harus membuktikan diri sebagai orang yang baik.
Berwawasan kebangsaan, bijaksana, jujur, adil.
Dari seorang penguasa tertinggi harus dituntut standar etika yang tinggi.
Lima, etika dan presiden.
Presiden adalah penguasa atas seluruh masyarakat.
Oleh karena itu ada hal yang khusus yang dituntut daripadanya dari sudut etika.
Pertama, ia harus menunjukkan kesadaran bahwa yang menjadi tanggung jawabnya adalah keselamatan seluruh bangsa.
Bahwa ia misalnya memakai kekuasaannya demi keuntungannya sendiri.
Atau demi keuntungan keluarganya adalah fatal.
Maka seorang presiden harus menjadi milik semua, bukan hanya misalnya milik mereka yang memilihnya.
Kalaupun ia misalnya berasal dari satu partai.
Begitu ia menjadi presiden.
Demi keselamatan semua.
Memakai kekuasaan untuk menguntungkan pihak-pihak tertentu.
Membuat presiden menjadi mirip dengan pimpinan organisasi mafia.
Di sini dapat diingatkan bahwa wawasan etis Presiden Indonesia.
Dirumuskan dengan bagus dalam pembukaan Undang-Undang Dasar.
Etika dalam pemilu.
Yang sekurang-kurangnya dituntut dari suatu pemilu secara etis.
Adalah agar seluruh prosesnya, persiapannya, pelaksanaannya.
Menjamin bahwa setiap warga dapat memilih apa yang mau dipilihnya.
Hasil pemilu memang persis apa yang dipilih oleh para pemilihnya sendiri.
Kegawatan pelanggaran etika.
Filosof Immanuel Kant memperlihatkan bahwa masyarakat akan menaati
Dengan senang apabila pemerintah bertindak atas.
Dasar hukum yang berlaku.
Dan hukum yang berlaku adalah adil dan bijaksana.
Apabila penguasa bertindak tidak atas dasar hukum.
Dan tidak demi kepentingan seluruh masyarakat.
Melainkan memakai kuasanya untuk menguntungkan kelompok.
Motivasi masyarakat untuk menaati hukum.
Akibatnya hidup dalam masyarakat tidak lagi aman.
Negara hukum akan merosot menjadi negara kekuasaan.
Mirip dengan wilayah kekuasaan sebuah mafia.
Sekarang saya ke bagian pelanggaran-pelanggaran etika.
Dalam kaitan dengan pemilu 2024.
Rakabuming Raka.
Sebagai calon wakil presiden oleh Komisi Pemilihan Umum.
Pendaftaran saudara Gibran sebagai cawapres.
Oleh Dewan Kehormatan Penyelenggaraan Pemilu.
Dinilai pelanggaran etika berat.
Karena pendaftaran itu dilakukan meskipun.
Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi.
Menetapkan keputusan Mahkamah Konstitusi.
Yang memungkinkannya sebagai pelanggaran etika yang berat.
Sudah jelas mendasarkan diri pada suatu keputusan.
Yang diambil dengan pelanggaran etika yang berat.
Merupakan pelanggaran etika berat sendiri.
Penetapan seseorang sebagai calon wakil presiden.
Yang dimungkinkan secara hukum.
Hanya dengan suatu pelanggaran etika berat.
Juga merupakan pelanggaran etika berat.
Keberpihakan presiden dan misuse of power.
Presiden boleh saja memberitahu.
Bahwa ia mengharapkan salah satu calon menang.
Tetapi begitu ia memakai kedudukannya.
Kekuasaannya untuk memberi petunjuk pada ASN.
Polisi militer dan lain-lain.
Untuk mendukung salah satu.
Untuk membiayai perjalanan-perjalanan.
Dalam rangka memberi dukungan kepada paslon itu.
Ia secara berat melanggar tuntutan etika.
Bahwa ia tanpa membeda-bedakan.
Adalah presiden semua warga negara.
Kalau seorang presiden memakai kekuasaan.
Yang diberikan kepadanya oleh bangsanya.
Untuk menguntungkan keluarganya sendiri.
Ia tidak mempunyai wawasan seorang presiden.
Hidupku 100% demi rakyatku.
Melainkan hanya memikirkan diri sendiri.
Melainkan milik bangsa Indonesia.
Yang pembagiannya menjadi tanggung jawab.
Dan ada aturan pembagiannya.
Kalau presiden berdasarkan kekuasaannya.
Begitu saja mengambil bansos.
Untuk dibagi-bagi dalam rangka kampanye.
Paslon yang mau dimenangkannya.
Maka itu mirip dengan seorang karyawan.
Sudah kehilangan wawasan etika.
Dasarnya tentang jabatan sebagai presiden.
Yaitu bahwa kekuasaan yang ia miliki.
Bukan untuk melayani diri sendiri.
Melainkan melayani seluruh masyarakat.
Manipulasi-manipulasi dalam proses pemilu.
Kalau proses pemilu dimanipulasi.
Itu merupakan pelanggaran etika berat.
Karena merupakan pembongkaran hakikat demokrasi.
Misalnya kalau waktu untuk memilih diubah.
Atau perhitungan suara dilakukan.
Dengan cara yang tidak semestinya.
Praktek semacam itu memungkinkan.
Yang sama dengan sabotase pemilihan rakyat.
Ya, jadi suatu pelanggaran.
Etika yang berat. Terima kasih. Terima kasih, Romo. Dari kuasa hukum pemohon.